Setelah resmi menetapkan nakoda dan seorang petugas Syah Bandar sebagai tersangka.
Polisi kini menyeret pemilik kapal KM Lestari Maju sebagai tersangka.
Pemilik diduga lalai dalam hal dokumen keselamatan kapal yang lebih dari setahun kadaluarsa.
Pemilik kapal KM Lestari Maju, Hendra Yuwono,
Akhirnya resmi ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus karamnya kapal KM Lestari Maju.
Kecelakaan ini menewaskan 36 orang penumpang.
Di perairan Selayar, Sulawesi Selatan pada pekan lalu.
Ia ditetapkan sebagai tersangka bersama dua orang lainnya.
Lantaran diduga telah lalai mengurus dokumen keselamatan kapal.
Yang telah kadaluarsa lebih dari setahun.
Selain itu, pemilik kapal yang juga warga Kelapa Gading, Jakarta Utara ini.
Juga diduga tidak melakukan sertifikasi pada sejumlah awak kapal.
Akibatnya, standarisasi pelayaran bagi para penumpang menjadi minim.
Akibatnya, saat terjadi kecelakaan laut,
Banyak penumpang yang menjadi korban.
Meski telah resmi menetapkan tiga orang sebagai tersangka.
Polisi masih akan terus melakukan penyelidikan dan tidak menutup kemungkinan.
Akan ada tersangka lain dalam kasus ini.
Hasil gelar perkara yang telah dilakukan kemarin.
Ia adalah pemilik kapal.
Tersangka dijerat dengan Undang-Undang Pelayaran.
Dengan ancaman 5 tahun penjara.
Polisi juga masih mengembangkan dugaan manipulasi perizinan.
Atas kelaikan kapal yang ternyata sudah berumur 30 tahun ini.
Muhammad Bakri, Maros.